Ya Allah, Ustadz Musa, katanya denger-dengar habis kesengat tawon ya.
Ustadz Musa, kok mukanya menjadi bengok? Bengkok. Bengkok. Bengok, kan stang motor. Bengkak.
Ustadz ngapain begitu sih?
Takut ada yang lihat, malu. Enggak ada, ini sepi, enggak ada santriwan santriwati lagi.
Ini Pak De, diantup tawon. Oh, diantup tawon. Biasa aja Pak Ustadz, nggak.
Tutup tutupin kayak apa aja. Nah, itu pakai tutupin. Waalaikumsalam.
Tutupin mukanya? Ada apa? Disengat lebah.
Gawat, gawat nih. Ayo kita cepat menolongnya. Pade, udah pegang dia dulu biar saya cabut sisa.
Bawa. Ya, ya, ya Ustaz Ridwan. Ayo. Ayo, ayo, guys. Ayo, Ustaz. Ayo, ayo, Pade. Udah, saya ke dapur dulu. Iya, Pade. Kasih tahu Positi. Ayo, Sergi, tolong, tolong. Astagfirullahaladzim. Loh, Ustadz Musa yang mulia dan santun kok unyu-unyu gitu sih, Ustadz? Hah?
Unyu unyu, oh, telur penyu nempel dua nih.
Aduh, enak aja kalau ngomong kamu ah ngerasain sih.
Iya, Haikal, Haikal, kamu minggir dulu, bangun dulu ya.
Ini buat Ustadz Musa dulu ya.
Ini buat Ustadz Musa.
Ustadz, Ustadz, udah saya pikir saya nggak usah diobatin.
Nanti juga sembuh sendiri, udah biasa kayak gini sih.
Ustadz, ya Allah, ini tuh harus diobatin.
emang ustadz mau bengkak yang gitu terus
Nanti dilihat Ustazah Nurul gimana, Ustaz? Oh iya juga ya. Nah.
Ustadz Musa gak ganteng lagi, nggak lucu lagi, nggak imut lagi.
Yaudah, ayo sekarang tiduran Ustadz.
Ayo, biar saya obatin ya.
Terus ambilin baskom yang air es tadi.
Sama lapnya, terus sama sabun ya.
Ya, tolong ya.
Gak usah. Nah,
Iya, nih kita cabut dulu nih sengatan tawonnya Ustadz ya, siap ya.
Enggak, saya nggak pegang.
Kal, kita orang harus cari kepompong buat besok, Kal.
Soalnya Ustadz Musa kan minta dikumpulinnya besok.
Aduh, ya juga ya. Mending kita jangan cari itu deh, apa namanya? Kepompong.
Iya, soalnya kan kepompong itu udah habis.
Mending kita cari hewan lain yang sama kayak kepompong.
Bermetamorfosis. Tapi jangan dipotong.
Oh iya, tapi jangan daun juga. Nanti kalau misalnya disenggat.
Ini nyari yang lain aja.
Iya sob, bener banget tuh apa kata Indra.
Jangan mencari yang namanya semut.
Kalau semut kan banyak temannya.
Jadi nih kalau kita nyenggol dikit.
Waduh, waduh, waduh, waduh. Yang datang RT 1, RT 2, RT 3, sob.
Itu mana sungguh ngeri.
Sun, terus kita nyari apa ya, Sun?
Oh sih mau cari kepompong sama yang lain-lain juga, Kak.
Kalau kepompongnya udah mau habis.
Yaudah, aku setuju.
Kalau gitu kita pamit dulu ya, Trio Bemo.
Mending aku ikutin Asun aja.
Perkembangan, berkembang sampai jadi kupu-kupu. Bahagia banget jadi kupu-kupu.
Ini mah kepompong terus, kepompong terus. Pade, pade. Ya Allah, emang udah sesuai garisan muka.
Pade yang jadi kepompong terus. Emang ada masalah apa dengan muka saya, Positi? Itu ada.
Garis-garisnya. Makanya Pade, biar supaya garis-garisnya hilang, biar kagak lecek.
Digosok mukanya. Emang cucian kotor digosok? Gimana rasanya kalau cucian kotor digosok? Cucian bersih. Assalamualaikum. Salam.
Apa sih, Pak De? Itu mau bikin telur ceplok apa telur gelondongan?
Gala-gala ayang bebek cububul, eh cububul.
Datang nih, jadinya goreng telur pakai kulit-kulitnya dah.
Ya Allah, Ustadz Musa katanya dengar-dengar habis ke
Setengah tahun.

Saya punya obat. Ini juga obat dari orang tua saya ini secara turun menurun. Biasanya kalau.
Orang kesengat tawon itu kudu diolesin minyak mukanya. Itu hilang ntar bengkaknya.
Ini itu ampuh ya? Ampuh banget, Pak Ustadz. Mujarab, Pak Ustadz. Yang namanya obat dari zaman dulu, ya kan ya.
Mari, Pok. Saya yang olesin.
Nih tuh minyaknya. Ini langsung dicocol. Iya, langsung aja olesin, uyek-uyek. Jangan lupa baca bismillah 7 kali.
Muka saya wajar buat goreng martabak.
Aduh, Pak Ustadz bandel banget sih, kan lagi mau diobatin. Ini obat orang tua saya dari zaman dulu.
Pasti ampuh mujarab rap rap rap. Ah, bener tuh. Ustaz, kalau nggak dulu sama orang tua bakalan kualat. Udah. Nah. Ini aku berhasil nih. Hah? Pasang.
Enak nih.
Aduh, Pak Ustadz cerewet banget sih. Pokoknya itu obat minyak diolesin itu sembuh. Ini mau udah kejadian.
Banget yang dioles-olesin pakai minyak kena sengatan tawon itu hilang bengkaknya, mujarab.
Langsung sembuh. Kebetulan waktu itu kambing saya yang kena.
Ini bagaimana lagi ya ceritanya? Butet, lu ngapain sih? Kok kecambah kamu diliatin mulu? Gak bakal ada yang ngambil kok. Hei Amalia.
Aku ini sedang memperhatikan bagaimana.
Tanamanku ini nih. Nah, tahu nih Amalia, tadi kan kata ustazah kecambah itu harus.
Kasih air terus biar nggak kering. Tapi nggak boleh kebanyakan juga. Aduh, tapi kalian tuh nggak perlu.
Kali diliatin gitu. Kalau aku sih ya, si orang kaya ini nggak perlu tuh diliatin kayak gitu. Karena aku udah.
Pakai air yang khusus. Jadi kecambah itu tumbuh dengan bagus. Tanpa diliatin kayak gitu tuh. Awas.
Loh, nanti kalau tumbuhan itu diliatin mulu stres loh. Hah? Afwan Amalia, emangnya tumbuhan itu bisa
Stres ya? Aduh ya jelas bisa lah. Hah? Afwan, kok kayaknya Ayu baru tahu ya? Iya, Lilis juga tempe. Tahu.
Tanaman itu adalah makhluk hidup. Sama kayak kita, makhluk hidup. Ya jelas bisa stres dong, ya kan? Ya.
Supaya tanaman kita tuh nggak stres, kita tuh harus nyanyiin sambil menari-nari kayak gini.
Amelia Titi Sulawati Dut Enditan Dut Enditan Dut Enditan. Aduh.
Udah.